Ngapain lagi nih diem?
Oh, gue tahu, pasti mau caper sama papinya.
Kebaca banget nih anak. Padahal uang itu ada.
Kami berdua turut prihatin dengan apa yang menimpa kamu.
Dan kami juga tidak tahu semua cerita sedih kamu.
Lebih baik kamu sabar menerima semuanya ya.
Selama ini Surti teh berusaha sabar.
Tapi tetep aja saya nyesel, Tuan.
Kenapa saya sampai.
Sampai gak bisa memenuhi keinginan anak Surti.
Padahal harga boneka itu tuh gak seberapa.
Berapa sih harga boneka itu gak mahal.
Ya udah Tuan, Surti pamit dulu.
Ya, kasihan juga Surti ya sayang ya.
Reva turut berduka cita ya, Bi.
Reva bener bener gak tau loh kalau ternyata selama ini bibi itu punya anak.
Anaknya udah gak ada.
Ya, Bibi jangan sedih ya.
Bibi baik-baik aja kan? Bibi nggak terlalu stres jadi gila enggak kan?
Bibi teh ketawa.
Karena yang Bibi lakuin itu tadi teh acting.
Berarti acting Surti teh oke, keren.
Nyomud pasti percaya sama Tuhan.
Orang non aja percaya kok.
Bentar dulu, Bi.
Jadi bibi tadi tuh acting.
Ya ampun, bibi itu.
Bibi gelo banget deh ya.
Masa acting masalah begituan Reva aja sampai percaya banget.
Ya bagus sih.
Dengerin ya, Non.
Emang Surti teh pernah nikah.
Tapi Surti teh gak pernah punya anak.
Tapi pernikahan Surti itu kandas, Non.
Nah, Surti teh acting gitu teh di depan nyomud sama tuan.
Tapi kan pastinya percaya gitu loh.
Tapi Reva masih gak habis pikir deh.
Kan semua orang pada panik.
Jadi gini loh, Non.
Tujuan dan maksud Surti itu.
Surti itu kepengen tuan itu mikir.
Selama ini kan.
Tuan tuh gak pernah mau ngizinin keinginan Non itu gimana?
Nah, ya kan?
Makanya Surti itu pengen tuan itu bisa menyesal maksudnya gitu loh, Non.
Mau keceletot lagi supaya bisa menyesal gara-gara cerita Surti tadi.
Nah, nanti kan Tuan mikir akhirnya kan Tuan itu ngizinin Non bisa ikutan kontes cowok cewek Jakarta.
Salah terus Surti kalau ngomong.
Ya, Reva gak nyangka sih Bibi ngelakuin ini semua demi Reva.
Non denger Non teh sayang sama Surti kan?
Bibi GR banget ya.
Surti teh kan udah abis-abisan sama Non, ngebelain Non, berjuang buat Non.
Ya pokoknya Reva gak tau lagi deh gimana nasib Reva di rumah ini kalau udah gak ada Bisurti.
Oke, sekarang Reva mau ngerjain PR.
Nih, sekarang biar kita akur, biar nggak ketahuan acting Surti, Non juga nanti di depan nyomud, di depan papi Non pura-pura, pura-pura.
Terluka gitu loh maksudnya.
Biar kita teh cocok samaan barengan bohong teh jadi nggak ketahuan gimana?
Iya, Bibi tenang aja udah.
Surti teh akalnya teh 1000, biar Surti teh oneng tapi akal Surti teh banyak.
Aduh, nyomud pun kalah.
Tidur dulu dah, Surti.
Rencananya besok Mas masih mau ketemuan sama Dirjen. Kamu ikut nggak?
Ikut, Mas. Aku juga udah ngomong sama Luli, sekretaris Mas. Katanya diundur untuk Mas ketemu sama Dirjen ya.
Ya makanya dia ngomong sama aku biar aku samain ke Mas.
Ngomongin pekerjaan sama Mama Adriana di meja makan.
Bagaimana sekolah kamu? Lancar?
Ngapain lagi nih diem?
Oh, gue tahu, pasti mau caper sama papinya.
Kebaca banget nih anak.
Oke, kamu pasti lagi mikirin soal kontes itu kan?
Kamu kecewa karena papi gak ngasih kamu izin.
mas aku mau pergi
Pi.
oke aku mau pergi
wih sama dirjen dan reva ke kamar dulu ya
enggak reva udah pulang
Waduh, ini gawat banget.
Ini Aki pasti galau gara-gara Reva.

Pasti Mas kepikiran kan?
Antara Mas sebenarnya mau ngizinin Reva atau enggak.
Kok kamu tahu, sayang?
Aku tahu.
Karena Mas sama aku tuh udah sehati.
Apa yang Mas rasakan, aku juga bisa rasakan.
Tapi satu hal yang harus Mas tahu.
Kita melakukan ini semua demi kebaikannya Reva.
Jadi menurut aku.
Mas jangan berubah pikiran untuk mengizinkan Reva.
Untuk ikut ajang itu.
Mas harus tetap pada pendirian Mas.
Ini semua kita lakukan demi Reva, anak kesayangan Mas.
Muka Mas yang kusut itu.
Harus makan sate dulu supaya nggak kusut.
Udah kenyang sayang.
Enak banget loh ini, Mas.
Ini kan favoritnya Mas.
Oke, aku tahu.
Mas mau pakai sambalnya.
Ntar kalau udah gendut kamu nggak suka.
Tambah suka, tambah sayang.
Tadi sih di sini naruhnya.
Astagfirullahaladzim, tuh kan bener di sini.
Ada-ada aja nih.
Ada apa, Surti?
Surti teh boleh.
Tapi teh maaf ya, Tuan.
Sebelumnya kalau Surti teh lancang.
Surti cuma mau bilang sama Tuan.
Tadi waktu si Non pulang.
Si Non teh kelihatannya sedih.
Terus Surti teh bilang.
Tanya kenapa Non sedih?
Terus si Non teh bilang katanya.
Si Non teh nggak diizinin sama tuan.
Yang oke di Jakarta.
Surti teh bukan mau ngomongin.
Atau mau ngajarin sama tuan.